Komisi Pemberantasan Korupsi menangkap Bupati Subang Imas Aryuningsih lewat operasi tangkap tangan.
Imas ditangkap terkait dengan kasus perizinan.
Dikutip dari detik.com, KPK membenarkan adanya penerimaan uang oleh Bupati Imas dari pihak tertentu.
KPK menyebut Imas ditangkap bersama 7 orang lain yang terdiri atas kurir, pihak swasta, dan unsur pegawai setempat.
Imas menggantikan Bupati Subang sebelumnya Ojang Sohandi yang juga terjaring KPK.
Ojang terjerat kasus upaya suap pengamanan kasus korupsi BPJS Subang pada 2014 lalu.
Sementara itu, situasi rumah dinas Bupati Subang pasca operasi tangkap tangan KPK terlihat sepi.
Bupati Subang Imas Aryumningsih ditangkap KPK Selasa malam.
Penangkapan diduga terkait dengan kasus perizinan megaproyek Pelabuhan Internasional Patimban, Subang, Jawa Barat.
Rumah dinas Bupati Subang Imas Aryum Ningsih di
Kelurahan Pasir Kareumbi, Subang, Rabu pagi tampak sepi dari aktivitas. Hanya terlihat beberapa petugas keamanan di pos penjagaan. Sebelumnya dikabarkan
Imas ditangkap oleh KPK pada Selasa malam bersama ajudan dan sekretaris pribadinya.
Diduga Imas terlibat kasus perizinan megaproyek Pelabuhan Internasional Patimban, Subang.
Imas rencananya kembali maju menjadi calon Bupati Subang berpasangan dengan Kolonel Sutarno.
Imas akan memasuki masa cuti pada 5.
Hari besok. Sementara itu, kondisi di kantor Bupati Subang, Jawa Barat Rabu pagi masih terlihat normal. Apel pagi yang biasanya dipimpin Bupati hari
Ini dipimpin asisten dua daerah Komir Bastaman. Ruangan kerja Bupati juga tertutup rapat. Belum dilantik, mudah-mudahan segera. Bupati Subang Imas Aryumningsih sebelumnya merupakan wakil Bupati Subang pada masa jabatan 2013 hingga 2018. Namun pada 2016 ia menggantikan
Bupati Subang Ojang Sohandi yang tersangkut kasus korupsi dan tindak pidana pencucian uang.
Imas Aryumningsih lahir di Subang pada 19 Agustus 1951. Ia mulai menjabat sebagai pelaksana tugas Bupati Subang pada 11 April 2016 dengan sisa masa jabatan 2013 hingga 2018. Imas menjadi bupati perempuan.
Imas terjaring dalam operasi tangkap tangan KPK.
Diduga Imas ditangkap terkait perizinan mega proyek Pelabuhan Internasional Patimban, Subang, Jawa Barat.